Kalau rupiah turun. Kang Sobri, kan nggak semuanya kerja di luar.
Ada juga yang lokal.
Rupiah makin melemah.
Ini pasti akan berdampak sangat besar terhadap kehidupan masyarakat.
Khususnya Desa Ciraos.
Kami minta Bu Dokter untuk memantau perkembangan anak-anak.
Jangan sampai mereka kekurangan gizi.
Bagi warga yang istri-istrinya bekerja di luar negeri.
Tentu sangat beda.
Dengan melemahnya rupiah.
Akan lebih besar.
Tapi perhatian kita khusus pada.
Warga yang istri-istrinya bekerja.
Tidak di luar negeri.
Baik, Pak Kades.
Tolong ini jadi prioritas.
Bantu bu dokter di lapangan.
Siap, Pak Kades.
Hal ini akan saya sampaikan pada rapat Pak Bupati.
Satu hal lagi, Bu Dokter.
Insya Allah dalam waktu dekat.
Pengajuan motor dinas.
Untuk Bu Dokter.
Di ACC Pak Bupati.
Mohon bersabar ya, Bu.
Iya, terima kasih banyak, Pak Kades.
Saya juga jadi nggak enak sama Pak Kades.
Jadi Pak Kades yang datang ke tempat saya.
Maaf ya, Pak Kades.
Saya tahu Bu Dokter sangat sibuk.
Terima kasih, Pak.
Kalau begitu saya pamit dulu ya.
Terima kasih sekali lagi ya, Pak.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
saya pak kades
saya juga sudah berhasil
Seiring kenaikan dolar yang sudah menembus.
di angka Rp13.500 per dolarnya.
Secara tidak langsung.
Akan berdampak kepada kenaikan harga kebutuhan.
Harga-harga barang naik lagi.
Mesti lebih berhemat lagi nih.
Kalau gaji TKW baru teh bisa sampai 2000.
Itu teh berarti kira-kira.
Penghasilan Akang lebih gede.
Sedikitnya sehari dapat.
30 ribu. Real, Akang, bukan rupiah.
Ari si.
Kalau di sana butuh tukang cilok.
Akang jalan dulu ya.
Alhamdulillah ya kum ya.
Buat kita yang dapat transferan dari istri.
Satu relnya.
5.000.
Kamu dapat berapa tiap
Gulanya, Kum, kiriman.
Mau tau aja apa mau tau banget?
Yang pasti lebihannya setiap bulannya jadi dapat 1 juta.
Wah, enak bener, Kum.
Biasaan kamu, Doi.
Kalau berhenti harus diingetin dulu.
Makasih ya, Ceng.
Kamu udah ngingetin saya.
Real kuat ya, Kum.
Memangnya kamu sebulannya dapat kiriman berapa dari sana?
Saya mah biasanya 1,8 setiap bulan, Kum.
Berarti kamu setiap bulannya dapatnya 500 real.
Real itu jadinya berapa tuh kum?
Ada 5.000, Ceng.
Berarti lebihnya berapa tuh, Kum?
Ya kamu kurangkan saja 2,5 jutanya itu dikurangin.
Biar dia yang ngitung.
Berapa, Doi? Berapa?
Udah kelamaan, kamu punya kelebihan 700.
Kelebihan 700 ribu bisa buat beli cabai banyak buat Jennifer, ya Allah.
Makasih ya Allah.
Sebulan naik 700.
Saya mah cuma 1,4 juta per bulan.
Juta, Ceng.
Istri saya juga kerja di Arab kali dang, si EM.
Gajinya juga real, Dang.
Kamu naik, saya juga naik. Kesian deh.
Tapi sayangnya transferannya masuk Mas Suha.
Tetap aja kamu per hari.

Ceng.
Saya teh khawatir dengan melemahnya rupiah.
Khawatir dengan daya beli masyarakat juga turun.
Tapi menurut saya Pak, warga Cibarengkok.
Maksud saya warga Ciraos malah senang kalau rupiah turun.
Kan nggak semuanya kerja di luar.
Ada juga yang lokal.
Kang Sobri intensifkan survei lapangan untuk pengembangan Ciraos.
Kalau satu real jadi 5.000 rupiah.
Utang ke si Tatang sama si Asep ketutup.
Untuk biaya hidup bulan depan.
Pakai uang dari si Ujang.
biasanya mah orang berlalu gitu ya
Biasanya mah orang berlomba-lomba ngirim uang.
Kalian harus siap-siap menampung infak dan sodako mereka.
Terutama buat mega proyek kita.
Pembangunan rumah Allah.
Iya, Pak Ustadz.
Kamu masih bisa berbagi waktu kan?
Untuk rencana penggarapan lahan kebun kamu itu.
Penggarapannya masih belum bisa dimulai, Pak Ustadz.
Pupuknya juga mahal.
Apalagi begitu.
Kamu teh bisa fokus dulu di proyek ini.
Ya sudah, siapkan gambar masjidnya.
Saya teh sudah menghubungi teman saya, Pak Ustadz.
Tapi Pak Ustadz jangan khawatir.
Insya Allah saya akan cari penggantinya.
Kamu cek pengiriman proposal.
Apakah sudah direspon?
Tanyakan sama Idoy, Akum atau Dadang.
Kita juga harus kirimkan proposal.
Ke semua warga Ciraos yang lain.
Atau kemarin uang infak dari si EM.
Siapa yang pegang ya?
Enak ya, cepet, nggak capek. Ih, coba dari dulu EM beli mesin cuci. Ah. Ih.